Madinah. Dulu, kota ini bernama Yastrib, pusat perdagangan, pusat perkembangan Islam, kota Nabi Muhammad.
Populasi kota Madinah saat ini mencapai 2 juta penduduk.
Kota Madinah adalah destinasi wajib bagi jemaah umroh dan haji dari berbagai negara.
Dan inilah suasana Masjid Nabawi di area jemaah wanita menjelang sholat Jumat berjamaah.
Citra kota Madinah baru-baru ini disorot dunia.
Pertengahan Februari lalu, salah satu situs perjalanan berbasis di Amerika, Insure My Trip,
Mengeluarkan hasil penelitian kategori kota teraman. Dari 65
Negara, Madinah menempati urutan pertama dengan skor sempurna sebagai kota teraman bagi pelancong wanita.
Madinah menjadi salah satu tempat teraman bagi perjalanan seorang wanita atau solo travel for women.
Nah, saya mau coba ke beberapa tempat di sekitar kompleks Masjid Nabawi sendirian.
Di waktu yang cukup singkat,
Selama saya di Madinah, saya akan memanfaatkan kesempatan saya di kota teraman mulai dari komplek Masjid Nabawi.
Saya mau ke salah satu money exchange yang berada di sekitar kompleks Masjid Nabawi.
Sekalipun di tempat penukaran uang tanpa petugas keamanan yang cukup ketat.
Pengunjung wanita dapat menukarkan uang dengan aman.
Beranjak dari kompleks Masjid Nabawi, perjalanan saya berlabuh di kebun kurba Muntazah Rif Al-Bustan Madinah.
Kebun dengan pohon-pohon kurma nan asri ini menjadi tempat nyaman dan aman bagi keluarga bersantai di bawah pohon kurma.
Tempat bermain yang aman untuk anak-anak.
Merujuk pada penelitian, salah satu indikasi Madinah sebagai kota teraman.
Yaitu rendahnya nilai kriminalitas dan ramah lingkungan.
Untuk anak dan keluarga.
Sementara Thailand sebagai kota teraman kedua dan Dubai berada di peringkat ketiga.
Vina Nabilah, Revolusi Riza, Madinah, Arab Saudi.